Nah, berbicara mengenai kelahiran bayi, ada kabar yang memprihatinkan.
Jadi Indonesia itu sekarang menempati posisi kelima negara dengan tingkat kelahiran prematur terbanyak di dunia.
Bahkan hampir 1 juta bayi terlahir prematur setiap tahunnya.
Sudah cukupkah perhatian pemerintah untuk mengantisipasi hal ini?
Kami punya liputannya untuk Anda.
Sebagai negara berpenduduk terbanyak keempat di dunia, lebih dari 4 juta bayi lahir di Indonesia setiap tahunnya.
Namun dengan kekurangannya nutrisi dan pendidikan mengenai kehamilan, tidak semua bayi bisa terlahir normal.
Di tahun 2012, statistik mengatakan lebih dari 15,5% dari populasi bayi di Indonesia harus terlahir prematur.
Menurut data dari WHO, Indonesia masih menempati ranking kelima.
Untuk jumlah bayi prematur terbanyak di dunia.
Dan itu berarti hampir 1 juta bayi terlahir prematur di Indonesia setiap tahun.
Peringkat ini hanya lebih baik dari India, Tiongkok, Nigeria, dan Pakistan.
Menurut penelitian, kondisi prematur merupakan penyebab kematian utama kepada bayi di bawah umur 1 tahun.
Padahal pencegahan bisa dilakukan sejak dini dengan bantuan pendidikan kepada para calon ibu.
Dan akses medis.
Selama ini dokter melihat kondisi kelahiran prematur dan tidak.
Itu sebenarnya awareness yang ada di masyarakat tuh udah cukup belum sih? Hmm.
Belum ya, belum menyeluruh.
Jadi mereka harusnya tahu bahwa penting menjaga kesehatan, nutrisi terutama ya.
Nutrisi itu begitu penting, memegang peranan penting.
Di dalam suatu proses kehamilan.
Di samping juga penyakit-penyakit, ya penyakit kronis, perilaku hidup sehat.
Jangan mengkonsumsi obat-obatan, ya, merokok, minum, itu pasti jelek.
Bagaimana dengan nutrisi?
Penting sekali nutrisi yang seimbang.
Pentingnya nutrisi pada ibu harus menjadi prioritas utama dalam meminimalisir kejadian fatal untuk bayi prematur.
Peran rumah sakit hingga saat ini hanya bisa sebatas menyelamatkan nyawa para bayi.
Peran terbesar masih ada di tangan pola asuh para ibu saat bayi tersebut pulang ke rumah nanti.
Pola pengasuhan dan monitoring gitu ya.
Jadi belum selesai anak ini.
Ya, apalagi kalau kita mengacu pada 1000 hari pertama kehidupan.
Banyak ibu-ibu yang lupa ketika bayinya pulang hidup itu sudah.
Gitu. Ya, ini harus dimonitor dengan sangat ketat.
Kita berharap tingkat kesadaran para ibu mengenai hal ini bisa terus ditingkatkan.
Agar para bayi ini bisa mendapatkan kesempatan hidup yang sama dengan para bayi lain.
Ada banyak hal yang mungkin bisa dialami oleh bayi dan juga ibu.
Karena kelahiran bayi prematur bukan hanya berdampak trauma pada bayi,
Tapi juga kepada ibunya.
Banyak tahapan yang harus dijalani seorang ibu setelah melahirkan bayi prematur.
Ya, misalnya Verina, seorang dokter menceritakan perjalanannya harus melahirkan putra ketiganya di usia 27 minggu kehamilan dengan berat 1 kg.
Waktu hamil itu saya ketawanya dengan placenta previa.
Jadi plasentanya tuh nempelnya di bawah.
Saya nempelnya di bawah, terus air ketubanya terus keluar.
Dan risiko untuk infeksi akhirnya dari dokternya disarankan untuk diterminasi.
Akhirnya dilahirkan aja bayinya.
Muhammad Arik Prawira lahir pada 28 April 2017 dengan berat 1,14 kg.
Arik langsung dibawa ke NICU untuk mendapatkan bantuan oksigen dan infus sebagai asupan makanan selama
Minggu.
Setelah menunjukkan perkembangan yang stabil, Verina dan suami akhirnya memutuskan untuk membawa Arik pulang ke rumah di usia 33 minggu.
Kita lihat kayaknya dia udah cukup oke lah gitu ya.
Selain kita juga tahu nih di rumah sakit lama biaya jalan terus semakin mahal.
Akhirnya kita ya udah mantepin aja sama suami berdua.
Ya udah, kayaknya kita bisa deh nih untuk rawat sendiri di rumah gitu.
monitor kepada bayi prematur
Monitor kepada bayi prematur tidak serta-merta berhenti.
Masih banyak tahapan yang harus dilakukan terhadap Arik sampai usianya mencapai 42 minggu.
Pasalnya, bayi prematur yang tidak terpantau akhirnya banyak yang menderita kebutaan, gangguan pendengaran, hingga kesulitan untuk belajar.
Kayak bayi prematur yang dia paling butuhkan itu sebenarnya bukan inkubator yang seperti apa.
Inkubator paling bagusnya itu adalah badan ibunya.
Jadi kangaroo mother care itu yang perlu, yang dari awal sudah ditekankan sama dokter.
Pada saat pulang jangan lupa KMC-nya harus jalan terus.
Jadi jangan dibayangin begitu pulang, jadi bisa lebih rileks karena nggak harus ke rumah sakit setiap hari.
Karena ternyata kenyataannya ya artinya semua yang dikerjakan suster di rumah sakit sekarang harus kita yang ngerjain.
Peran ASI eksklusif juga sangat penting karena ASI adalah kunci untuk transisi yang sempurna agar bayi bisa hidup mandiri.
seringkali kita asi nya gak ada
seringkali kita asi nya gak ada

Asinya nggak keluar gitu, asinya sedikit gitu.
Ya, mungkin kita butuh usaha lebih keras lagi gitu.
Verina pun berkomitmen agar Arik bisa tumbuh sehat seperti bayi lainnya.
Joy Citradewi, Jakarta.